Yang berikut ini terkait dengan aktivitas berkendara.
Diduga mau kesal karena mobilnya disalip.
Seorang polisi berpangkat Aibtu Selasa siang.
Nekat menabrak pengendara sepeda motor.
Hingga menghantam warung di Jalan Raya Ciangsana.
Gunung Putri Bogor.
Dan akibatnya pengemudi dan juga penumpang sepeda motor.
Tewas lantaran terluka di kepala.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi kejadian.
Langsung mengamankan anggota polsek tersebut.
Sementara jenazah kedua korban langsung dipulangkan.
Ke rumah duka untuk dimakamkan oleh keluarga.
Anak dan istri korban tabrakan ini terus menangisi.
Jenazah Riza Rahim saat dipulangkan ke rumah duka.
Di Komplek Metland Cileungsi, Bogor, Selasa sore.
Sementara itu, satu orang korban tewas lainnya.
Bernama Dodi Yulianto juga dipulangkan ke rumah duka.
Di kawasan Gunung Putri.
Pihak keluarga mengaku tak terima lantaran suami.
Tercinta tewas ditabrak secara sengaja oleh oknum polisi.
Mereka bahkan menuntut hukuman setimpal.
Karena pelaku sengaja membunuh.
Orang yang menjadi tulang punggung keluarganya.
Anggota polisi, Bu.
Ibu mau seperti apa, Bu?
Apa, Bu? Apa namanya? Iya. Ngomong aja, Bu, harapan Ibu. Seadil-adilnya. Soalnya saya anak-anak masih kecil, Pak.
Sebelumnya mobil yang dikendarai oknum polisi.
Berinisial DL ini menabrak pemotor.
Hingga menghantam sebuah warung di Jalan Raya.
Ciangsana Gunung Putri Selasa siang.
Diduga pelaku nekat menabrak motor korban.
Lantaran kesal mobilnya disalip.
Unit Laka Lantas Polres Bogor yang melakukan olah TKP.
Langsung mengamankan oknum polisi berpangkat Aibtu tersebut.
Ke Mapolresta setempat.
Pada awal mula kejadian.
Jadi antara anggota Polri yang bernama Doni Leo ini.
Tiba-tiba melihat di belakang ada kendaraan.
Dan mendadak Pak Doni sendiri mengalami kecelakaan juga.
Menabrak rumah warga.
Itu motor yang digunakan oleh dua korban ini.
Ya, Bapak Dodi dengan Bapak Rahim atau Pak Jaksa.
Ya, yang sampai di TKP mengalami luka yang sangat parah.
Dan dibawa ke rumah sakit, keduanya meninggal dunia.
Hingga kini dugaan tabrakan sengaja oleh oknum polisi tersebut.
Masih ditangani oleh provos setempat.
Sementara jenazah kedua korban tewas langsung.
Dibawa keluarga masing-masing ke kawasan Cilacap dan Bandung.
Muhammad Juanda, Bogor.